Pembahasan tentang dana saksi dalam pansus rancangan Undang-Undang Pemilu berlangsung panas.
Sejumlah fraksi mendukung pemerintah menolak usulan saksi partai politik di TPS dibiayai oleh negara.
Fraksi PDI Perjuangan, Golkar, dan Nasdem tak menyetujui saksi parpol dibiayai dari APBN.
Sementara itu fraksi Gerindra, Demokrat, PAN, PKB, PKS, dan P3 setuju saksi dibiayai oleh negara untuk pelatihan.
Menurut pemerintah yang diwakili Menteri Dalam Negeri, pembiayaan saksi dari APBN sangat memberatkan.
Namun pemerintah menyetujui pelatihan saksi dilakukan oleh Bawaslu.
Pemerintah tetap menginginkan kenaikan ambang batas parlemen dan presiden dalam pemilu 2019.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyatakan pemerintah berkeinginan menaikkan ambang batas pencalonan presiden dan parlemen.
Untuk memperbaiki sistem politik di Indonesia.
Dalam pembahasan di
Bagi kami ini untuk meningkatkan kualitas demokrasi.
Toh kalau 20-20 juga tidak akan muncul calon tunggal kok.
Pasti nggak ada.
Kan syarat mencalonkan kan jelas.
Bisa partai politik, bisa gabungan partai politik.